Dan saat ini kita telah terhubung dengan Mas Hendri Satrio, yaitu Akademisi Komunikasi Politik Universitas Paramadina.
Mas Henry, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Apa kabar?
Baik, Mas Henry, kalau kita lihat apa yang dilakukan Presiden, misalnya sebelumnya ada merilis resmi situs atau akun YouTube-nya.
Kemudian berbelanja di Mangga Dua.
Kita lihat sendiri sih Mas, kalau misalnya berbicara mengenai penggunaan media sosial.
Misalnya oleh tokoh sekelas Pak Presiden nih. Kita lihat sebenarnya apakah cara-cara digital seperti ini saat ini.
Ini lebih efektif daripada kalau kita lihat cara old school, kalau dulu lewat media cetak atau televisi.
Sebenarnya sih begini, memang trennya di daerah urban memang lebih ke digital.
Tapi jelas media konvensional tidak bisa ditampilkan saja.
Konvensional itu tadi yang seperti disebutkan, ada koran, radio, TV.
Sejauh mana ini menjadi efektif?
Nah ini kalau karena ini jadi tren gitu ya, trending, ya tentunya dari sisi efektif ya efektif efektif saja.
Tapi apakah bisa kemudian menjadi viral yang meluas?
Nah, di sinilah harus ada kombinasi antara digital marketing dengan atau digital media dengan media-media konvensional yang ada seperti radio.
Media cetak dan TV.
Ada beberapa case sebetulnya di Indonesia pernah terjadi bahwa ada viral di media sosial.
Tapi tidak bisa berkembang dengan cepat sebelum ini diangkat ke atau diangkat oleh media-media konvensional.
Jadi keduanya sih masih saja saling mendukung, jadi tidak ada satu yang meninggalkan yang lainnya.
Jadi harus tetap dua-duanya digunakan.
Kemudian nampaknya presiden ini juga sudah konsentrasi ke.
2019 dengan menggunakan berbagai media media sosial yang kemudian dia juga menggunakan digital media yang memang ingin sekali mengikuti tren nampaknya.
Apa ini berarti saya tangkap ini bisa juga jadi cara presiden, cara Jokowi untuk membaca langkah politik untuk mencalonkan misalnya mungkin di masa yang akan datang sebagai presiden lagi begitu?
Ya, ini adalah langkah-langkah strategis yang dilakukan oleh seorang Jokowi.
apalagi kalau kita lihat di indonesia kita tidak bisa mengingatkan jokowi itu sebagai presiden

Ini kemunculan YouTube ini juga berdekatan dengan kehebohan video mie dinginnya Obama di Vietnam.
Walaupun secara viral juga akhirnya kita menyaksikan juga betapa sibuknya para pengawal Obama pada saat prosesi makan yang akan disebarkan secara viral melalui media sosial.
Efektif bisa berarti mengarah atau berujung pada hal-hal positif, tapi bisa juga kan Mas ini bisa ditangkap sama publik, ini kok kayaknya cuma jadi atau sebatas hanya pencitraan aja.
Ini fungsinya sebenarnya apa?
Karena kan bisa jadi kalau kita lihat YouTube mungkin berbeda dengan cara presiden belusukan ke pasar ke pasar atau ke tengah permukiman kumuh, ke permukiman masyarakat.
Ini kan tidak memunculkan interaksi dua arah begitu dengan masyarakat kan?
Tapi karena ini merupakan tren yang ada di kelas menengah, jadi presiden memang mencoba menyasar para tokoh-tokoh atau orang-orang yang berada di tatanan kelas menengah untuk menyampaikan apa yang ingin dia sampaikan ke masyarakat kepada masyarakat lain yang berada di level lebih bawah dari kelas menengah.
Nah, inilah yang sedang dilakukan oleh presiden.
Selain itu adalah dia ingin sekali menggunakan tren media yang memang aktif sekali digunakan oleh para kelas menengah saat ini.
Nah, apakah efektif atau tidak?
Nah, ini nanti kita lihat di kemudian hari karena menurut ilmu komunikasi tetap saja komunikasi yang paling efektif adalah komunikasi tatap muka, tidak melalui media.
Nah, apakah Pak Jokowi akan menghilangkan langkah-langkah blusukan tatap muka?
Ini dia lakukan. Kalau memang demikian benar apa adanya seperti itu, ya saya sih sangat menyayangkan karena memang tatap muka jauh lebih baik daripada melalui media walaupun melalui digital media sekalipun.
Dan itu juga harusnya sudah menjadi ciri khas Jokowi dengan blusukannya ya.
Ya, betul sekali.
Baik, terima kasih Mas Hendri Satrio atas waktunya malam hari ini bergabung di CNN Indonesia Connected. Kita lihat berarti ini Presiden mengambil langkah 1000 lebih awal ya.